Kalau terjadi apa-apa, kan ada paman.
Paman berani berkelahi dengan Romo.
Aku saja tidak berani, Paman.
Bukan begitu maksudku.
Kalau Romomu nanti memukulimu, setidaknya ada paman di sana untuk menyemangatimu.
Sebaiknya kita harus cepat.
Sebelum prajurit Kediri menangkap kita.
Aku

Untuk mencabut nyawa orang ini.
Dendam ini akan kubayarkan.
Pergilah kalian. Dendam ini akan kubayarkan. Akan kuingat namamu, Merah Siluh.
Aku harap keputusan Tuhan untuk mengampuni mereka tidak akan menjadi masalah di kemudian harinya.
Tidak perlu terlalu difikirkan, Abidin.
Insya Allah semuanya akan baik-baik saja.
Kita doakan mereka semua agar segera bertaubat kepada Allah yang Maha Penyayang dan juga Maha Pengampun.
Ayo, kita lanjutkan perjalanan.
Hei, sana, tunggu.
Hei kalian, kami sedang mencari buronan.
Apakah kalian melihat orang-orang mencurigakan akhir-akhir ini?
Maaf Tuan, tidak ada.
Saya hanya melihat orang datang dan pergi untuk makan saja.
Kamu dengar baik-baik.
Kalau kamu tutup mulut soal ini.
Aku akan membiarkan kamu dan teman-temanmu hidup.
Tapi kalau sampai mereka mendengar.
Ke mana pun kalian pergi.
Kada urusan.
Kakang Banyak Kapuk.
Rai, sebaiknya kita segera tinggalkan tempat ini.
Kenapa kau menghentikan langkahmu?
Bukan apa-apa, Paman.
Aku tidak tahu.
Apakah Romo masih marah padaku karena dugaannya?
Atas apa yang telah kulakukan pada Ratih, Paman.
Empu Hanggareksa adalah ayahmu.
Dan aku rasa dia tidak akan menaruh dendam kepadamu.
Kalau terjadi apa-apa.
Kan ada paman.
Paman berani berkelahi dengan Romo.
Aku saja tidak berani, Paman.
Bukan begitu maksudku.
Kalau Romomu nanti memukulimu.
Setidaknya ada paman di sana untuk menyemangatimu.
Sebaiknya kita harus cepat.
Sebelum prajurit Kediri menangkap kita.
Ger.
Bagaimana perjalananmu, Nger?
Harusnya kamu memberi kabar ke Romo.
Biar Romo bisa menyambutmu dengan lebih layak lagi.
Hari, Romo. Tidak, Nger. Romo sudah tidak marah.
Kamu sekarang jadi buronan.
Kamu tidak bersalah.
Kenapa diam saja?
Raja yang sudah mangkat.
Tidak mungkin hidup kembali.
Tidak terkira duka yang Romo rasakan.
kamu dapat hidup romo
link aku dengan kamu
sama dengan vika
Mendengar kamu mendukung Singosari.
Sudah cukup membuat Romo senang.
Aku mendengar ada seseorang yang datang.
Suara seseorang yang kukenal.